Big match antara Indonesia versus Thailand.
Dalam Piala AFF 2022 akan berlangsung di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Kamis sore nanti.
Dan kedua tim ini sudah sering bertemu, namun Indonesia punya rekor yang lebih superior saat main kandang.
Dan kita akan lihat dulu ya sebelumnya ini adalah ya rekor pertemuan antara Indonesia versus Thailand sepanjang sejarah kedua tim.
Ini memang sejak pertemuan pertama, ya tepatnya itu pada 31 Agustus 1957, Indonesia dan Thailand sudah bertemu total 80 kali.
Kali bertemu dan hasilnya tim Merah Putih menang 25 kali, kemudian tim Thailand menang 40 kali dan hasil imbang ini ada 15 kali.
Namun demikian, ini memang kekalahan yang diperoleh Indonesia lebih sering terjadi saat tampil di tempat netral.
Atau saat Thailand menjadi tuan rumah.
Nah, sebaliknya untuk Indonesia dominan jika main di kandang.
Dan kita akan lihat nih, kira-kira ada fakta apa lagi di slide berikutnya.
Nah, dan ini adalah rekor pertemuan Indonesia versus Thailand.
Dan jika skuad Garuda bertindak sebagai tuan rumah, ini dari 80 pertandingan tadi kita lihat hanya 14 kali saja ya yang berlangsung di Indonesia.
Dan hasilnya Indonesia ini menang 8 kali berbanding dengan 5 kemenangan.
Kemenangan Thailand dan imbang satu kali alias satu kali seri.
Dan kekalahan terakhir Indonesia saat menjamu Thailand ini adalah di tanggal 10 September 2019, tepatnya di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Ketika saat itu Thailand menang 3 gol tanpa balas dalam ajang kualifikasi Piala Dunia 2022.
Dan tentunya ya kita nantikan sore nanti apakah dukungan dari Anda para supporter tanah air kembali bisa memberikan suntikan energi.
Bagi timnas untuk bisa menundukkan Thailand.